Pada Senin, Ketua Majelis Hakim Pengadilan Negeri Cikarang menjatuhkan hukuman 3 tahun penjara kepada terdakwa Muhammad Faisal.
Direktur PT Cipako Cabang Sampang, pemenang tender proyek revitalisasi Pasar Induk Cibitung, Bekasi, Jawa Barat.
Pihak pengadilan juga menolak seluruh nota pembelaan yang pada sidang sebelumnya telah dibacakan oleh penasehat hukum terdakwa.
Sebesarnya pada pokoknya ya terdakwa telah terbukti melakukan perbuatan tindak pidana penggelapan dalam jabatan.
Dan telah terbukti juga melakukan tindak pidana pengerusakan.
Di luar pengadilan, massa melakukan demonstrasi dan menuding kasus penggelapan dan perusakan yang menjerat pemimpin perusahaan pemenang tender proyek terlalu dipaksakan.
Seperti yang kami yakini bahwa celahnya dalam hal legal standing.
Karena kami meyakini dalam fakta-fakta persidangan legal standing tersebut harusnya terbukti.
Sebagai pelapor tidak punya legal standing.
Direktur Perusahaan Proyek Pembangunan Pasar Induk Cibitung dipidanakan oleh pengurus pasar lantaran dituding menggelapkan uang perusahaan dan merusak brankas.
Akibat kasus ini, proses pembangunan revitalisasi Pasar Induk Cibitung terhambat.
Kondisi pasar pun menjadi semraut dan dikeluhkan para pedagang pasar Induk Cibitung.
Tim Liputan CNN Indonesia.